Menyambut hari ulang tahun yang ke-71, PT Kereta Api Indonesia menggelar promo tiket murah selama akhir September.
Promo ini dijual secara online dan berlaku pada kereta api komersial jarak jauh maupun menengah.
Sambut hari ulang tahun PT KAI ke-71, PT KAI Daop 8 Surabaya, Jawa Timur memberikan harga tiket spesial bagi pengguna jasa kereta api.
Promo tersebut berupa pemberian tarif murah untuk seluruh kereta api jurusan Jakarta, Bandung, Jogja, Semarang hanya seharga Rp28.945.
harga tiket yang tidak lazim ini sesuai dengan hari kelahiran pt kai pada dua puluh delapan september seribu sembilan ratus empat puluh lima
tarif promo ini diberlakukan untuk pemesanan tiket mulai tanggal dua puluh empat sampai dengan dua puluh sembilan september dua ribu enam belas dengan waktu keberangkatan pada tanggal dua puluh tujuh sampai dengan dua puluh empat
Tarif promo ini diberlakukan untuk pemesanan tiket mulai tanggal 24 sampai dengan 29 September 2016 dengan waktu keberangkatan pada tanggal 27 sampai dengan 29.
Sementara pemesanan tiket promo tersebut hanya bisa dilakukan melalui kontak senter 121, aplikasi KAI Akses, dan website tiket.kereta-api.co.id.
Tiket promo tidak bisa dipesan melalui loket stasiun, agen, channel eksternal, dan juga vending machine.
Tiket promo ini sendiri mempunyai syarat khusus, yaitu tidak bisa dibatalkan.
Untuk keberangkatan kereta api tanggal 27 sampai tanggal 29 September 2000.
Namun tiket sudah bisa dilayani pemesanan mulai tanggal 24 sampai dengan tanggal 29 September.
Untuk menyukseskan promo ini, PT KAI Daop 8 Surabaya telah menyiapkan seat promo pada 17 kereta api dengan tujuan Jakarta, Bandung, Yogyakarta, dan Banyuwangi. Tribroto Purnawanto, Surabaya.